Kenapa kalau saya ingat atau enggak kenapa?
Ya nggak apa-apa sih.
Cuma kalau misalkan kamu memang nggak ingat.
Saya bisa bantu kamu untuk mengingat semuanya.
Saya ini kan ada.
Minuman sama makanan juga udah siap.
Pak Ustadz udah sampai mana ya?
Gimana perkembangannya semua?
Semuanya udah siap, Pak.
Tinggal kita ngecek Pak Ustadznya udah sampai mana.
Ini semua makanan buat anak panti?
Ya, betul, Pak.
Di mobil soalnya saya bawa makanan juga.
Tadi saya kepikiran mau taruh sini aja.
Ada orang nggak, Ren, buat bantu angkat makanan di mobil?
Biar saya aja, Pak.
Makasih ya Ren.
Kalau gitu saya izin ke mobil Bapak.
Ini kita pindah ke sana aja, Ma ya.
Ini aku bawa ke sana ya.
Bawain lagi yang lain.
Coba lihat kuncirannya, rambutnya.
Itu Elsa ngapain sama anak kecil?
Sus, ada Askara sama Miss Kiki.
Udah main di sana.
Aku juga pengen main dong, Sus.
Suster temenin.
Bu Bos, saya temenin.
Ya, udah sayang.
Bu Rosa, selamat datang.
Semuanya sudah siap.
Kita tinggal tunggu Pak Ustadznya datang.
thank you ya ren
Semoga Andin baik baik aja di rumah.
Berikan kesehatan buat Andin ya Allah.
Harusnya saya tadi diem di rumah aja ya jagain Andin ya.
Kasian dia sendirian.
Saya keliling dulu ya.
Gimana, Ren? Udah aman ya semuanya ya?
Insya Allah, Bu.
Terima kasih sudah membantu ya.
Terima kasih untuk hidangan dan makanan-makanan.
Untuk anak-anak yang sudah disiapkan.
Saya juga sudah siapkan makanan.
Sama sama Ibu Panti.
Terima kasih ya.
Bu Panti harusnya nggak usah ikut repot menyiapkan makanan.
Biar dari kami saja.
Gak apa-apa kok, Bu.
Tadi Andin sudah bersama kami.
Cuma tiba-tiba kesehatannya menurun.
Agak demam dan kepalanya pusing sekali.
Makanya saya meminta Andin untuk pulang.
Jadi ya, Andin titip salam buat Bu Panti dan juga anak-anak.
Mudah-mudahan segera pulih ya, Bu.
Terima kasih, Bu Panti.
Saya bawa makanan buat ditaruh di sini.
Ada di mobil tadi Randy yang mau bantuin.
Pak Surya pakai repot-repot segala.
Saya terima kasih sekali loh Pak Surya sama Bu Sarah sudah hadir.
Ini rasa syukur, rasa senang kami juga atas kembalinya Al.
Terima kasih, Pak Surya.
Nanti dibantu ya Randy ya. Pak Surya.
Sangat membantu sekali Randy.
Kenapa sih kamu lucu banget?
Ini anak siapa kok lengket banget sama kamu?
Iya, Mah nggak tahu nih tiba-tiba lengket gini sama aku.
Lucu ya?
Tante, Elsa, aku izin mau bantuin Adi dulu ya.
Sama mama aja, mama yang nganterin. Biar kamu bantu.
Ya udah sini sama mama ya.
Aldebaran lagi sendirian tuh.
Kita ketemu lagi ya.
Gimana kamu sama Mbak Andin sekarang?
Kamu udah mengingat semuanya?
Kenapa kalau saya ingat atau enggak kenapa?
Ya nggak apa-apa sih.
Cuma kalau misalkan kamu memang nggak ingat.
Saya bisa bantu kamu untuk mengingat semuanya.
Saya ini kan adiknya Mbak Andin, jadi saya tahu semuanya, Al.
Saya bisa kasih tahu ke kamu.
Tolong informasi ini jangan sampai tahu Mbak Andin.
Saya yakin Mbak Andin juga pasti nggak akan kasih tahu soal ini ke kamu.
Hai, Suster Mirna.
Sayang.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Udah nggak usah jauh-jauh, di sini aja ngobrolnya.
Duduk sini aja.
Saya paham dengan kondisi kamu sekarang, Al.
Lebih baik kamu tahu semuanya ya.
Daripada ditutup-tutupi seperti ini.
Dan saya rasa Tante Rosa juga nggak tahu ya soal ini.
Udah kalau mau cerita cerita aja, nggak usah bertele-tele.
Iya, oke, saya ceritain semuanya ya, Al.
Ketika kamu pergi, hilang gak tahu ke mana.
Saya, termasuk mama papa saya.
Dan semuanya itu udah hopeless.
Kalau kamu gak bakal ditemukan.
Saya paham masalah itu.
Apalagi tidak adanya berita tentang kejelasan saya.
Juga kan?
Apa yang mau diharapkan dari saya juga?
Bukan itu intinya kan?
Intinya apa yang mau kamu ceritain?
Dengan kedatangannya Sal ke sini.
Gimana Randy?
Sudah, Bu, sudah beres semuanya dan.
Semuanya sudah siap. Oh, thank you. Jangan sampai ini ya.
Udah antisipasi untuk menambah.
Goodie bag-nya. Goodie bag-nya ya.
Udah semua aman.
Thank you so much. Kalau gitu Bu, saya izin ngecek yang.